Di puncak perayaan Hari Ulang Tahun Surabaya yang ke-723, ribuan warga Surabaya Minggu siang tumpah ruah di beberapa jalan raya menyaksikan meriahnya berbagai kegiatan.
Selain dimeriahkan penampilan beragam parade mobil hias dan pawai komunitas sepeda ontel, wisata tahunan ini juga disambut dengan sejumlah lomba.
Seperti apa keseruan dan keunikan dari pawai dan parade ini? Berikut reportasenya untuk Anda.
Minggu siang sebanyak 40 mobil hias penuh dengan bunga melintas di sepanjang jalan protokol pusat kota Surabaya, mulai dari Jalan Pahlawan hingga Balai Kota Surabaya.
Ya, hingar-bingar pawai puluhan mobil hias tersebut merupakan salah satu kegiatan utama dalam peringatan Hari Jadi Kota Surabaya ke-700.
Puluhan mobil ini semakin cantik setelah dihiasi dengan bunga bunga asli.
Dan bahkan ada mobil yang dihias lengkap dengan sebuah air mancur.
Tema pawai bunga kali ini sendiri merupakan gambaran kota Surabaya yang kini semakin asri di mata penduduknya.
Perayaan bertambah meriah dengan peragaan 32 rombongan parade budaya yang menampilkan budaya dari berbagai daerah.
Di Indonesia. Beberapa di antaranya adalah budaya dari Papua, Bali, Klaten, Tapanuli, dan beberapa daerah lainnya di Jawa Timur seperti tari remo dan jaranan.
Sementara di tempat terpisah sejak pagi di kawasan Jalan Taman Mudu.
Jalan Pesapen hingga Jalan Rangkah, warga Surabaya dihibur dengan penampilan pawai sepeda ontel kuno yang dikendarai para lansia.
Dengan menggunakan pakaian adat dari berbagai suku di tanah air dan pakaian zaman perjuangan dahulu.
Para peserta ini cukup semangat menggelorakan rasa nasionalisme melalui aksi ini.
Dalam merayakan ulang tahun Kota Surabaya tahun ke-9.
Tadi Mbak ngontelnya, Mbak?
Tak cukup di situ, rangkaian perayaan juga dihibur dengan perlombaan 46 tim perahu naga yang memperebutkan Piala Wali Kota di sepanjang Kalimas Surabaya.
Meski rute yang ditempuh hanya sepanjang 250 meter, ajang lomba yang dimulai di Taman Ketabang kali ini cukup meriah dengan tabuh genderang tiap tim.
Kegiatan tahunan ini juga diharapkan menggairahkan dunia pariwisata Surabaya dari tahun ke tahun.
Dari lokal maupun mancanegara.
ingin mulai ikhlas wakil akibatnya penjualan humans thing
Parade, wisata tahunan ini juga dimeriahkan sejumlah grup.
Tim Liputan, Jawa Timur.